Pak Mayudin ini meminta agar datanya diaktifkan kembali sehingga dia bisa menjadi PNS.
Yang bersangkutan atas nama Mahyudin.
Saudara Mahyudin itu merupakan
Dari jalur sekretaris desa.
Ada aduan dari masyarakat bahwa.
Proses pengangkatannya tidak prosedural.
Menerima surat dari pemerintah daerah.
Nah, yang melaporkan tadi itu.
Pak Medin ini sekretaris desa di
Auliti, Kecamatan Lambuya.
Si Mahyudin ini memang sudah tidak aktif lagi.
Sebagai PNS karena datanya sudah dinonaktifkan.
Ada aduan katanya ditahan gajinya, bagaimana?
Karena gimana mau gajian sementara.
Berarti statusnya itu berarti bukan lagi sebagai PNS.
Karena data PNS-nya itu sudah dinonaktifkan.
Tapi sebenarnya Pak Mahyudin ini meminta.
Agar datanya diaktifkan kembali.
Sehingga dia bisa menjadi PNS dan menerima haknya.
Ya, kalau gajian kan berarti beliau ini sudah tidak pernah masuk kantor selama di.
Nonaktifkan. Oh, berarti sudah ada permintaannya. Kemudian bagaimana?

Untuk mengaktifkan kembali data Pak Mahyudin tersebut.
Pihak BKN itu menerbitkan surat yang sama bahwa.
Yang bersangkutan tidak diterima.
Sehingga ketika ditolak ya berarti.
Tidak bisa lagi kami berikan haknya.